Kaleb butuh waktu 2 tahun untuk bisa mengatasi trauma yang menghantui akibat cedera ACL.
Anggota Komisi 3 DPR RI. Terima kasih.
Karena kalau petani dengan harga jatuh.
Satu apa ya, gengsi sendiri.